Pada kesempatan yang sama, Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi juga mengatakan akan mengirim Bima Sakti ke Inggris untuk menambah ilmu kepelatihan mantan gelandang tim nasional Indonesia tersebut.
Bima sendiri gagal mengantarkan tim Garuda ke semifinal Piala AFF 2018 lalu.
Bima Sakti ditunjuk PSSI hanya beberapa bulan jelang bergulirnya Piala AFF 2018 untuk menggantikan posisi yang ditinggalkan oleh Luis Milla.
PSSI sendiri gagal menemui kesepakatan untuk memperpanjang kontrak pelatih asal Spanyol itu.
Dilansir cnnindonesia.com, usai kegagalan di Piala AFF 2018, PSSI akan memberikan penghargaan kepada Bima dengan mengirimnya ke Inggris untuk menambah ilmu kepelatihan di sana.
Pada Piala AFF 2018 kemarin, Evan Dimas dan kawan-kawan hanya meraih satu kemenangan dan harus puas berada di peringkat keempat grup B, kalah bersaing dengan Thailand, Filipina, dan Singapura.